Inilah rekaman CCTV saat JT, seorang anggota DPRD Kabupaten Tulung Agung,
Melakukan kekerasan fisik terhadap satpam rumah sakit.
Peristiwa ini terjadi akhir Juni lalu di RSUD Dr. Iskak.
Kejadian ini dipicu saat JT yang hendak menjenguk koleganya ditegur Satpam.
Agar tidak membawa anak kecil sesuai aturan rumah sakit.
Namun anggota DPRD itu justru emosi dan melakukan kekerasan fisik.
Sebelumnya, JT juga telah diperingatkan karena merokok di areal rumah sakit.
Ditemui pada Senin siang, pihak rumah sakit mengatakan telah melaporkan kasus ini ke polisi.
Dilihat di CCTV itu kayak penamparan ya.
Hamparan. Memang itu terjadi.
Awalnya beliau itu di luar itu merokok.
Jadi sempat diingatkan oleh Satpam bahwa di lingkungan rumah sakit tidak boleh merokok.
JT berdalih hanya membuka masker kepada satpam yang menegurnya dengan cara tidak sopan.
JT sendiri menanggapi santai laporan rumah sakit ke polisi dan bersikukuh tidak melakukan kekerasan. Yosibio Novianto, Tulungagung.